Sebagian pengendara baik mobil ataupun motor menggunakan aplikasi navigasi GPS untuk membantu ataupun memandu mengarahkan jalan saat berkendara.
Tapi ada peristiwa yang menimpa wanita berumur 16 tahun yang juga seorang pelajar saat mengendari motornya dan tertabrak di ruas tol Jakarta Cikampek akibat salah menggunakan aplikasi navigasi GPS dari handphonenya.
Selain itu, sebelumnya terjadi peristiwa pengemudi ojek online yang tersesat masuk jalan tol di Makassar, Sulawesi Selatan.
Dan ada pengemudi mobil yang tersesat ke hutan akibat kesalahan menggunakan aplikasi navigasi GPS.
Berikut ini tips sederhana menggunakan aplikasi navigasi GPS agar tidak salah jalan.
Sebenarnya banyak pilihan aplikasi navigasi GPS yang bisa di-download di App Store maupun Play Store.
Tapi kali ini kita akan mencoba salah satu yang umum digunakan, yakni Google Maps.
Sebelum menggunakan, Anda harus memastikan aplikasi Anda sudah diupdate dengan versi terbaru.
Nah, jika sudah membuka aplikasi, tinggal masukkan lokasi tujuan dan pastikan lokasi tersebut benar.
Selanjutnya, pilih moda transportasi sesuai dengan yang digunakan untuk meminimalkan terjadinya kesalahan rute.
Biasanya tersedia beberapa rute yang bisa dipilih berdasarkan pertimbangan jarak tempuh dan durasi.

Fitur petunjuk menggunakan suara dapat diaktifkan dengan menyentuh simbol ini.
Namun, sebaiknya pastikan bahasa yang digunakan adalah bahasa yang Anda pahami.
Untuk berjaga-jaga, pengguna bisa membagikan laporan perjalanan secara langsung kepada orang terdekat agar dapat ikut memantau.
Selain secara online, navigasi GPS tersedia secara offline dengan mengunduh rutenya terlebih dahulu saat tersambung dengan internet.
dan mengunduh rutenya terlebih dahulu saat tersambung dengan internet
Saya sudah sampai di lokasi tujuan.
Sebenarnya, menggunakan aplikasi seperti Google Maps sangat sederhana.
Namun tidak sedikit orang yang masih menyepelekan.
Teknologi navigasi GPS seperti ini sebenarnya sangat membantu bagi para pengemudi.
Jika digunakan secara bijak.
Namun, yang terpenting adalah tetap mengutamakan keselamatan.
Agar selamat sampai tujuan.
Rio Abadi, Fadli Julian, Jakarta.